Jaksa penuntut umum KPK menuntut 16 tahun penjara dengan denda Rp1 miliar.
Subsidiar 6 bulan kurungan penjara kepada terdakwa korupsi KTP elektronik Setya Novanto.
Jaksa penuntut umum KPK juga menolak pengajuan justice collaborator dari Novanto.
Dalam sidang pembacaan tuntutan kasus megakorupsi KTP elektronik dengan terdakwa Setya Novanto.
Yang digelar di Pengadilan Tipikor Jakarta.
Setya Novanto terbukti terlibat dalam korupsi pengadaan proyek KTP elektronik.
Setya Novanto disebut melakukan tindak pidana bersama Andi Narogong.
Anang Sugiana Sudiharjo, Irman Sugiartono, Irvanto Hendra Pambudi Cahyo.
Made Oka Masagung, Diah Anggraini, Isnu Edi Wijaya, dan Derajat Wisnu Setiawan.
Novanto dinyatakan terbukti menerima keuntungan 7,3 juta dolar Amerika Serikat.
Jaksa berkeyakinan perbuatan Novanto menguntungkan pihak lain dan korporasi.
novanto dinyatakan terbukti menerima keuntungan tujuh tiga juta dolar as

Menjatuhkan pidana terhadap terdakwa Setia Novanto berupa pidana penjara selama 16 tahun.
Dan pidana denda sejumlah 1 miliar rupiah.
Dengan ketentuan apabila denda tersebut tidak dibayar, diganti dengan pidana kurungan selama 6 bulan.
Terima kasih yang mulia, majelis hakim dan juga jaksa penuntut umum.
Kami telah mendengar secara teliti dan kami tetap menghargai apa yang menjadi putusan daripada penasihat daripada JPU.
Dan tentu kami nanti akan mengadakan pembelaan baik secara pribadi maupun melalui penasihat hukum.
Demikian yang terima kasih.
Sudah ada korespondensi.
CNN Indonesia Edo Ekariski di Pengadilan Tipikor Jakarta.
Edo, tadi tuntutan dari jaksa penuntut KPK adalah 16 tahun penjara bagi terdakwa Setya Novanto.
Yang menarik tadi saya juga melihat live report Anda sebelumnya di Breaking News CNN.
Anda mengatakan bahwasanya jaksa melihat kasus korupsi ini adalah korupsi yang unik karena terkesan ada korporasi di dalamnya.
Terutama terkait dengan aliran dana yang diberikan berjumlah besar dan diberikan dalam bentuk cash ya.
Dan melibatkan beberapa institusi ataupun juga.
Lalu apa poin-poin lain yang bisa Anda elaborasi dari keputusan mengenai tuntutan hari ini, Edo?
Selain apa yang disimpulkan oleh jaksa penuntut umum KPK terkait dengan proses korupsi yang diiringi dengan proses pencucian uang.
Dalam artian besar begitu, dalam proses-proses di mana uang cash yang diterima sebesar 7,3 miliar rupiah.
Oleh Setia Novanto ini dialirkan dengan cara membuat transaksi-transaksi pembelian saham fiktif.
Perusahaan seperti money changer, bahkan juga melalui individu-individu yang berperan mungkin dalam proses pengiriman kurir.
Ataupun dalam proses pencucian uang itu sendiri.
Memang hal tersebutlah yang salah satu yang mendasari adanya tuntutan 16 tahun penjara kepada terdakwa kasus korupsi KTP elektronik Setia Novanto.
Selain itu tadi juga disampaikan bahwa KPK menganggap atau pihak Setia Novanto dan juga KPK menganggap
Apa yang terjadi.
Dalam proses KTP elektronik ini terkait juga dengan kedaulatan negara.
Jika kita bicara apa pun bentuk kasus korupsi dan berapapun nominalnya, ini jelas sebenarnya tentunya sangat bersinggungan dengan masalah kedaulatan.
Karena ada uang negara yang bukan hak perorangan yang merupakan adalah kewajiban bagi para perantara.
Atau bagi para politisi, bagi para anggota dewan dan juga pemerintah untuk mengalirkan kepada program-program kepada masyarakat itu diambil. Itu tentunya.
Menjadi salah satu landasan poin dari pihak KPK untuk mengeluarkan vonis tersebut, Yuda. Tadi juga yang menarik dari pernyataan pihak kuasa hukum dari Setya Novanto Firman Wijaya terkait dengan masalah justice kolaborator. Kita mengetahui bahwa pihak KPK sejauh ini belum bisa menerima keinginan Setya Novanto dan juga kuasa hukum untuk menjadi justice kolaborator dengan alasan ada beberapa syarat yang belum dipenuhi oleh pihak Setya Novanto, meskipun ada beberapa nama-nama yang sudah
Namun KPK menganggap apa yang sudah disebutkan ini belum ada landasan-landasan yang sifatnya cukup kuat begitu.
Jadi tadi Firman tetap optimistis bahwa status justice kolaborator ini akan didapatkan oleh Setia Novanto.
Dengan melengkapi apa-apa saja yang kurang atau dianggap kurang oleh pihak KPK itu sendiri.
Ini bisa juga mungkin mengenai masalah pengakuan dari Setia Novanto, masalah bagaimana Novanto juga bisa membantu.
Mengungkapkan secara jetil dan juga jelas siapa saja yang mungkin terlibat dalam proses korupsi pengadaan KTP elektronik ini.
Tidak hanya itu, Yuda, meskipun memang sudah dituntut dan sejauh ini tuntutan yang diberikan oleh pihak KPK atau jaksa KPK.
Tahun adalah tuntutan terlama dibandingkan dengan para terdakwa terpidana sebelumnya.
Ataupun sebelum persidangan-persidangan sebelum Setia Novanto ini.
Pihak kuasa hukum menyampaikan bahwa.
Menganggap Setia Novanto ini tetap bukan aktor intelektual atau aktor intelektual utama dalam proses korupsi pengadaan KTP elektronik ini.
Mereka masih menganggap ada pihak lain yang perannya jauh lebih besar daripada Setia Novanto.
Dan hal itulah yang masih melandasi juga pihak kuasa hukum maupun Novanto secara pribadi.
Untuk tetap bersikukuh untuk berjuang mendapatkan status justice kolaborator oleh KPK.
Namun proses ini masih harus kita tunggu.
Apa langkah selanjutnya dari pihak kuasa hukum Novanto ataupun Novanto secara pribadi.
Dan bagaimana KPK menanggapi langkah-langkah selanjutnya dari pihak kuasa hukum.
Selain itu Yuda, persidangan lanjutan dengan agenda pembacaan nota pembelaan dari pribadi Novanto.
Dan juga dari pihak kuasa hukum Setia Novanto.
Rencananya akan digelar 2 minggu ke depan untuk pembacaan agenda tersebut.
Kalau dari nota pembelaan Novanto ini masih belum dirumuskan oleh Novanto secara pribadi.
Namun nota pembelaan yang
Akan dikeluarkan oleh pihak kuasa hukum Novanto ke depannya atau di dalam persidangan lanjutan.
Ini terkait dengan masalah unsur-unsur hukum di dalam tuntutan yang ada.
Dalam tuntutan dari jaksa penuntut umum KPK termasuk di dalam tetap.
Untuk memperjuangkan status justice kolaborator untuk klien Firman Wijaya, Setia Novanto itu sendiri.
Yang menarik adalah ketika tadi Anda katakan nanti ke depannya akan ada lagi persidangan pada tanggal 13 April.
Kurang lebih 2 minggu mendatang ya.
Dari kuasa hukum menyatakan bahwasanya.
Memang ada aktor intelektual lagi yang bisa jadi memang lebih mempunyai otoriti.
Ketika terjadinya manipulasi dana iktp itu sendiri.
Apakah ini akan ke depannya menjadi pledoi ataupun nota keberatan dari terdakwa Setia Novanto?
Yang akan dimainkan terutama oleh tim mereka.
Karena sebelumnya mungkin minggu lalu kita mendengar Setya Novanto berceloteh tentang nama-nama dari PDIP Perjuangan.
Apakah ini menjadi salah satu hal yang menarik yang bisa kita prediksi pada persidangan?
Kalau bicara masalah nama-nama baik yang sudah disebutkan oleh Novanto pada persidangan minggu lalu.
Beberapa nama politisi besar juga disebut oleh Novanto dan juga bahkan ada nama lain yang pernah disebut.
Dalam persidangan-persidangan sebelumnya.
Tadi Firman Wijaya belum bisa memastikan apakah beberapa nama-nama yang mereka yakini juga terlibat dalam.
Proses korupsi KTP elektronik ini juga akan dimasukkan dalam nota pembelaan baik dari kuasa hukum.
Ataupun dari Novanto pribadi.
Sejauh ini pendalaman terkait dengan keterlibatan nama lain masih coba dilakukan oleh pihak kuasa hukum.
Ataupun Novanto secara pribadi agar proses mendapatkan status justice kolaborator itu bisa didapatkan oleh Novanto.
Atau bisa diterima oleh KPK agar Novanto mendapatkan status tersebut.
Tapi terkait dengan kepastian apakah nama-nama tersebut akan ada di nota pembelaan, baik nota pembelaan pribadi.
Ataupun dari pihak kuasa hukum, ini belum bisa dipastikan karena tadi Firman juga belum mau menjawab.
Terkait dengan disebutnya beberapa nama.
Atau nama-nama yang sudah terlanjur disebut dalam persidangan-persidangan sebelumnya.
Apakah itu akan nanti dimasukkan dalam nota pembelaan terhadap Novanto ini sendiri, Yuda?
Baik, Edo Ekariski, terima kasih untuk laporan langsung Anda. Selamat bertugas kembali.
Ketua Dewan Pakar Partai Golkar Agung Laksono turut hadir dalam sidang pembacaan tuntutan.
Terdakwa korupsi proyek KTP elektronik Setya Novanto.
Dilansir cnnindonesia.com, Agung berharap Setya Novanto membongkar pihak-pihak lain.
Yang terlibat dan menikmati.
Uang korupsi proyek KTP elektronik.
Agung mengaku kedatangannya untuk memberikan dukungan moral kepada Novanto.
Yang tengah dituntut jaksa penuntut umum KPK.
Sebelumnya Agung berharap Novanto dituntut ringan karena menurutnya.
Novanto kooperatif selama proses persidangan dan membuka sejumlah pihak lain.
Yang diduga turut menerima uang.